Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Tante ikut kamu. Kita pergi aja ya ke Sentul ya. Oke?
Tapi ikutin aja semua maunya kamu, tapi kamu jangan mati, jangan bunuh diri.
Ya udah deh Tante, makasih ya Tante, kita ketemuan di tol aja Tante, pintu tol.
Biar nanti Adriana naik taksi aja tante dari sini ya tante ya.
Makasih banget, Tante.
Ya udah pintu tol ya, pintu tol ya.
Jangan mati dulu ya, bener ya. Adriana jangan mati dulu.
Aku mau bunuh diri.
hei tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu
Jangan, jangan, jangan Adriana. Aduh.
Innalillahi, Adriana, jangan bunuh diri dong.
Gue juga nggak.
Bodoh kale, ngapain gue bunuh diri? Nggak ada kerjaan banget, gak penting tahu.
Terus kalau kamu mati, kamu jadi setan. Aduh, serem. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan, jangan. Aduh, tante, gak enak banget sama kamu nih, aduh.
Ya udah, Tante bener-bener minta maaf sama kamu.
Maaf itu udah gak ada artinya lagi. Hati Adriana udah kecewa, udah sedih.
Adriana tetap mau bunuh diri, Tante, tetap mau bunuh diri.
Jangan! Adriana, jangan! Aduh.
Nanti aja, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, jangan bunuh diri dulu.
Ya udah gini aja deh. Oke. Gimana kalau tante ikut kamu? Tante ikut kamu, oke?
Kita ke sana ya, kita ke Sentul ya. Ya udah, kita bikin mereka jadi nggak jadian. Oke, oke. Oke, cocok.
Aduh, ini gimana ya? Aduh, serius mau bunuh diri dia. Cuman gara-gara Boy.
Oh my God. Telepon Boy, Boy. Tuhan, aduh, jangan sampai Adriana jadi setan.
Aduh, gak diangkat, pasti Boy lagi naik motor.
Aduh, telepon siapa lagi dong? Telepon siapa?
Papa, Papa, siapa tahu Papa punya solusinya.
Mudah-mudahan diangkat, diangkat, diangkat, diangkat.
Ganggu ya? Enggak kan, Pa?
Papa, Papa, siapa tahu Papa punya solusinya.
Pak, kayaknya tuh Adriana tuh bener-bener jatuh cinta banget deh sama si Boy ganteng itu.
Soalnya gini, Pak.
Gimana ya, Pak? Soalnya Adriana tuh mau bunuh diri, Pak.
Mama harus gimana ya, Pa? Papa bisa kasih solusi ke Mama?
Apa yang harus mama lakukan nih, Pa?
Aduh, Ma. Papa ini kan lagi sibuk. Gimana sih? Papa pikir ada apa?
Banyak yang harus dipikirin lebih penting daripada si Adriana itu.
Pa, jangan kayak gitu dong, Papa. Masalahnya ini Adriana itu mau bunuh diri gara-gara si Boy.
Ya udah mah, biarin aja Adriana bunuh diri. Kan dia sendiri yang rugi.
Salah sendiri kenapa masih kekeh aja ngejar-ngejar Boy.
Dia kan udah tahu yang Boy cinta itu Reva.
Matiin aja deh. Percuma, gak ada solusinya sama sekali.
Kalau gue susulin mereka ke sana.
Kira-kira gue kayak bunuh diri gak ya?
Bahaya nggak ya buat gue?
Ya pastinya bahaya lah.
Karena nanti kalau misalnya Reva lihat.
Gue ada di sana, ya ketahuan lah kalau gue ini adalah mantannya Boy.
Terus ketahuan juga dong sama Boy kalau gue ini adalah ibu tirinya Reva.
Dan ketahuan juga kalau gue bohong sama Boy, kalau gue sebenarnya belum.
Iya bener ya.
Bego banget ya.
Ya udah gak ada pilihan lain sih.
Gue ke sana harus sama Tante Rempong.
Ya dia yang harus gagalin mereka supaya mereka gak jadian di taman yang indah itu.
Telepon balik Adriana, telepon balik, telepon balik.
Telepon balik Adriana.
Adriana, kamu ini lagi sedih, apalagi seneng sih?
Kok suaranya galau gitu, labil?
Sebenarnya sih aku lagi sedih, Tante.
Tapi aku juga seneng kalau tante telepon aku.
Ini tante, aku lagi masang tali, Tante.
Iseng kali untuk bunuh diri, Tante.
Oh, jangan, Adriana.
Kamu serius mau bunuh diri?
Ya udah, jangan, jangan, jangan, gini aja deh. Oke, oke, oke.
Tante, tante ikut kamu. Kita pergi aja ya ke Sentul ya, oke?
Tapi ikutin aja semua maunya kamu, tapi kamu jangan mati, jangan bunuh diri.
Ya udah deh Tante, makasih ya Tante, kita ketemuan di tol aja Tante, pintu tol.
Biar nanti Adriana naik taksi aja tante dari sini ya tante ya. Makasih banget tante.
Ya udah pintu tol ya, pintu tol ya.
Jangan mati dulu ya, bener ya. Adriana jangan mati dulu.
Waduh, ekstrim juga cintanya.
Tetep ya Adriana, gak sial-sial amat.
Gue masih punya cara untuk ngegagalin Boy sama Reva gak jadi-jadian.
Bagus, bagus, bagus. Lo berdua di sana gak usah senang-senang dulu.
Gue akan datang dan hancurin kalian berdua.
Pokoknya lo harus makan yang banyak ya. Nih, makan punya gue aja deh sekalian nih.
Ini udah banyak.
Eh, di sana tempatnya dingin loh. Gue takut tiba-tiba lo masuk angin, gue yang repot nanti.
Gue gak bakal ngerepotin lo, keles. Emang ini anak nyebelin ya.
Ayo buruan.
Angel, kayaknya gue gak cocok deh pakai baju ini.
Ya terus mau gimana lagi? Kan adanya ini.
Jel, masa iya sih gue pakai baju kayak beginian? Ini tuh nggak oke banget, tau nggak?
Ah, stop. Terserah kalian mau pakai baju apa, kalau nggak mau silahkan ganti seragam.
Tapi sekarang gue gak mau ketinggalan Boy sama Reva. Bye.
Susah bareng, seneng bareng.
Aduh, gimana nih? Mama pasti marah banget.
Dia juga kan lagi kesel gara-gara gak diajak touring bareng anak-anak Harley.
Telepon. Bentar.
Ada telepon. Ya.
Halo. Mah, Mama B.
Soalnya papa tuh sekarang tuh udah gak.
Pernah lagi perhatiin mama tahu.
Ya udah gini, kita ketemuan aja yuk.